Inilah Guma dan Doke, senjata tradisional suku Kaili yang dipamerkan Korem 132 Tadulako Palu, Sulawesi Tengah.
Guma adalah senjata serupa pedang atau golok, sedangkan doke adalah senjata serupa tombak.
Guna tidak digunakan sembarangan, melainkan hanya pada pertarungan khusus saja.
Biasanya gumam memiliki garis penanda pewarisan antar generasi atau bukti pertarungan pemiliknya berupa rambut musuh atau lainnya.
Pusaka Tadulako orang tua dulu tidak bisa digunakan untuk sembarang.
Jadi ini orang namanya yang diturunkan ini terkecuali yang turun-temurun membuat upacara adat.
Jadi dari nenek, dari turun orang tua, turun kepada cucunya, saya sendiri.
Nah, saya ini pembuatnya orang tua saya sekarang sudah tidak ada lagi, diturunkan kepada saya ini.
Rumah ini untuk upacara.
Guma memiliki banyak ragam, ada tinompo, garanggo, kalama, petondu, lompo, dan kandanjonga.
Tak hanya senjata tajam, perlengkapan alat pertahanan tradisional ikut diperlihatkan.
Seperti perisai yang satu ini, namanya Kaliavo.
Guma ini saat ini dari rekan-rekan yang turun ke lapangan didapatkan dari masyarakat yang dulu menyimpan guma.
Tetapi saat ini sudah sangat susah karena mereka Guma ini tidak.
Pernah dia pegang karena dia percaya barang ini sangat keramat, maka diletakkan biasanya di dinding rumah, di tiang rumah dan tidak pernah disentuh.
Di era modern, warga Kota Palu hanya sesekali saja bisa melihat guma.
Seperti pada upacara adat atau perkawinan keturunan bangsawan.
Namun oleh Ki Kumbang, pelatih bela diri Grup 1 Korps Pasukan Khusus ini, Guma juga dimainkan sebagai alat bela diri dalam latihan.
Di Blitar, Jawa Timur, tepatnya Desa Maliran, ada sebuah tradisi unik bernama Jik.
Dalam tradisi Jik, warga memajang boneka menyeramkan di depan rumah.
Sosok seram ini dipercaya sebagai tolak bala atau penangkal pagebluk seperti pandemi COVID-19.
Menurut sesepuh Desa Maliran, boneka berbadan manusia berwajah seram ini adalah tradisi turun-temurun.
Untuk mencegah penyakit corona, semua bisa selamat dari corona bisa.
Jangan sampai menyentuh desa sini.
Selain di depan rumah, boneka ini juga dipasang di pinggir hutan Maliran.
Warga setempat juga berdoa kepada Yang Maha Kuasa agar segera mengangkat pandemi sehingga keadaan kembali seperti sedia kala.
Tim Liputan CNN Indonesia.